Kalau ngadepin preman, jangan takut.
Biar lu gesit jadi satpam perumahan.
Lu kudu kurusin badan.
Itu dia, Din.
Susah. Udah segala cara gue coba.
Lu kan pernah jadi satpam.
Yang kemarin kan gue jadi satpam perusahaan.
Nah, yang ntar ini nih.
Gue jadi satpam perumahan.
Kira-kira kendalanya apa?
Kuncinya disiplin, itu doang.
Tentu tidak, Bos.
Diri yang tegap.
Jalan di tempat.
Langkah tegap, maju.
Bisa mulai dari.
Baris berbaris.
Kalau yang kayak gitu sih gue udah khatam, Din.
Kamu jadi ngelamar kerja?
Saya mau buat surat lamaran kerjaan.
Mau minta kertas.
Yaudah, sebentar ya.
dia diwwamedin lu ya
Amplop coklatnya ada.
Kanan, kiri, kanan.
Udah, kamu tulis aja dulu lamarannya.
Nanti aku ambilin amplopnya.
Kalau bisa sekalian materainya juga ya, Teh.
Kenapa nggak sekalian aja kamu minta kerjaan juga sama saya?
Jadi satpam perumahan.
Lu kudu kurusin badan.
Itu dia, Din.
Lihat tuh si Sapri.
Mau bimbingan skripsi di rumah saya.
Kalau kamu mau bimbingan skripsi.
Sebaiknya waktu saya ada di kampus aja.
Kata mahasiswi bapak, dia nggak punya waktu lagi.
Kalau dia nggak bimbingan sekarang.
Nanti bisa-bisa dia mengulang semester depan.
Suruh saja dia mengulang lagi.
Ini surat lamarannya udah jadi.
Udah nih, masukin.
Tolong dikirimin pakai jasa pengiriman barang Teh Ani.
Asal kamu sendiri yang ngirim ke sana ya.
Udah, sebentar, tunggu sini.
Bukannya gua kagak mau.
Tapi motor gue gak kuat bawa lu.
Kan kemarin lu tau sendiri.
Sampai dua kali lo turun ngedorong.
Lu naik angkot aja deh ya.
Ya udah nggak apa-apa, Jak. Iya.
Ada apa sih, Pak?
Bu, mahasiswi Bapak sudah telanjur datang ke sini.
Bilang saja bapak indah ada di rumah.
Ibu, kok ngajarin Bapak bohong?
Jangan, Pak. Bilang terus terang aja.
Terus kamu mau ke mana?
Ke rumah Pak Jalil, guru matematika.
Mau belajar bersama.
Bisa antar saya ke Jalan Keramat?
50.000 deh, Mas.
Kuat, jangankan ke Keramat, ke Bali aja kuat.
Ntar sekalian lewat mampir pangkalan, saya pinjam punya teman saya.
Maaf ya Aura, saya nggak bisa kasih kamu bimbingan.
Kamu udah di jalan.
Kok bisa ya?
Mahasiswi sekarang itu kerjaannya maksa-maksa dosen.
Kamu ke sini aja ya. Saya tunggu.
Pur, ada powerbank nggak?
Ya elah, Tis, Tis.
Lu pakai nanya-nanya powerbank segala, udah kayak tukang ojek aplikasi.
Beneran, Pur. Ini HP saya mau lobet.
Tuh, tuh, tuh, tuh, kan ah, mati ah.
Lo mau baterai HP lu isi lagi?
Ya iya atuh Pur.
Buka HP-nya, ambil baterainya.
Isi lagi deh tuh baterainya.
Pur, gua pinjem helm sama tukeran motor ya.
Oh, nggak bisa, Jack.
Gue belum dapat tarikan sama sekali.
Ntar kalau gue pakai motor lu mogok lagi.
Tis, tukeran motor yuk.
Bang, katanya kuat sampai kamu balik.
Bali Matraman, Mas, Jatinegara.
Emangnya kamu mau ke mana, Jak?
Nganterin penumpang ke Keramat.
Ntar lo dapet bagian.
Oh, ya udah atuh.
Tis, makasih ya.
Jangan lupa bagian saya ya, Jak.
Tenang, Tis, orang baik kayak lo mah rezekinya banyak.
Kata bapak saya juga begitu.
Nanti aku teleponin Mas Pur buat nganterin kamu ke biro jasa.
Iya teh, ongkos jalannya.
Ih, Amin. Kan udah buat ganti amplop, kertas, materai, sama ongkos kirim surat lamaran kamu.
Oh, ini masuk banget, Mbak.
Jauh banget ini.
Masuk ke dalam ini.
Iya, berapa, Bang?
Mau dianterin ke biro jasa pengiriman?
Ya, tunggu ya.
Maaf, Mbak, ngojeknya sama teman saya aja ya.
Tis, anterin Ani ke biro jasa pengiriman.
Berangkat.
Lupa ya. Sekarang aja saya.
Emang ada apaan? Potati ini gimana?
Sih? Masa sudah lupa? Nanti siang.
Yang baru lahir anak pertama.
Oh, kalau itu saya ingat.
Soalnya barusan Bu Nur udah ingetin.
Yaudah, jangan lupa.
Nanti kalau ketemu emak kasih tau juga ya.
Iya, insya Allah.
Bu Nur ikut kan?
Bu Nur bahasanya kekinian banget.
Bantuin atuh, Kang.
Yang mau ngojek teh.
Kang Amin atau Neng Ani?